Direktorat Jenderal Badan Peradilan Agama kembali menggelar bimbingan teknis dan penganugerahan.
Kepada insan peradilan di lingkungan pengadilan agama.
Direktur Jenderal Badan Peradaan Agama Mahkamah Agung Mukhlis menyatakan,
Dalam BIMTEK ini, Direktorat Jenderal Badilag MA melaunching 4 aplikasi.
Yaitu e-Binwas, Sipintar, Electronic Track Record, dan eksaminasi mandiri.
Mukhlis menambahkan, dengan adanya aplikasi ini dapat mempermudah pengawasan.
Kepada para warga dan agama dan meningkatkan pelayanan kepada masyarakat.
Melalui rapat koordinasi ini, Ditjen Badilag telah meluncing 4 inovasi aplikasi.
Pada akhirnya, sebagaimana amanah yang mulia.
Ketua Mahkamah Agung kepada kita semua untuk.
Senantiasa menjaga dan meningkatkan integritas dan personalitas.
Sebagai hakim dan aparatur peradilan.
Dengan adanya BIMTEK yang mengaplikasi dan penghargaan para warga pradana agama,
Ketua Mahkamah Agung Muhammad Syarifuddin berpesan,
Agar ilmu dan gagasan yang didapat dalam BIMTEK ini
Diimplementasikan dalam meningkatkan kinerja di masing-masing peradilan.
Guru Besar Universitas Diponegoro ini menghimbau.
Masih ada dua lembar lagi. Agar para penerima penghargaan tetap mempertahankan.
Prestasinya dan tidak lupa untuk selalu menegakkan integritas.
Memberikan pencerahan kepada kita semua.
Memberikan tambahan-tambahan pengetahuan yang luar biasa untuk kita semua.
Tapi sudah barang tentu. Harapan kita tidak selesai dengan bintek ini.
Fintech ini sesungguhnya ini awal.
Awal dari kita mendapatkan ilmu dari berbagai narasumber-narasumber itu.
Sesungguhnya yang kita harapkan aplikasinya di lapangan nanti.
Yang jadi ukuran bukan sertifikat itu.
Bukan tidak dapat sertifikat itu.
Tapi prakteknya di lapangan, di kantor kita.
Yang dirasakan oleh pencari keadilan seperti apa.
Pada tahun ini, Direktorat Jenderal Badan Penelitian Agama memberikan 33 penghargaan.
Kepada pegawai maupun satuan kerja yang berprestasi.
Pemberian penghargaan diberikan langsung oleh Ketua Mahkamah Agung Muhammad Syarifuddin.
Dengan didampingi Wakil Ketua Mahkamah Agung Bidang Yudisial Sunarto.
Ketua Kamar Agama Amran Suwadi, dan Dirjen Badilag
Mukhlis.